Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum dan Keamanan Mahfud MD.
Menyatakan pemerintah sedang merumuskan PP atau peraturan pemerintah.
Terkait karantina kewilayahan untuk mencegah penyebar luasan virus corona.
Istilah karantina wilayah telah ada dalam Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2002.
Mahfud MD menyatakan karantina kewilayahan berbeda dengan istilah lockdown. Memberlakukan lockdown, tapi kemungkinan akan memberlakukan karantina wilayah. Lockdown dan karantina wilayah itu berbeda.
Meskipun di masyarakat selalu disamakan. Jadi kenapa kita akan mengeluarkan itu? Karena sekarang ini banyak daerah-daerah yang membuat kebijakan membatasi pergerakan orang dan barang.
Lalu disebut lockdown, padahal tidak boleh memberlakukan lockdown.
Oleh sebab itu kita munculkan aja ketentuan resmi di dalam undang-undang kita.
Nah, di situ akan ditentukan pembatasan gerak barang dan orang.
Tetapi di dalam RPP tersebut akan ditentukan bahwa tidak boleh ada larangan masuk.
Terhadap mobil-mobil pembawa bahan pokok, Sembako.
Tidak boleh ada larangan merapat bagi kapal-kapal yang bawa sembako dan sebagainya.